Tapi kayaknya gue punya baju berkerah deh. Kayaknya pas di badan lo. Gimana kalau ini? Ini bagus nih. Atau mungkin yang ini nih. Yang mana aja? Bener ya? Yaudah, ini aja deh. Sini. Lo mau ngapain gua? Aduh, lo tuh gimana
Sih, bawel banget. Ya gue mau bukain baju lo lah. Gak mungkin kan lo pakai baju rangkep. Ya mau gue bukain lah baju lo. Hei, mau ke mana? Ya, lo.

lo mau bikin kajeng gue patah ya
Pulang sendiri kok. Motor gue. Gua antar lo.
Ben ke mana ya, Ma?
Ya, Mbok ditelepon toh, Nak.
Daripada kamu senewen gitu.
Ino bukannya senewan, Ma.
Ina cuma nggak sabar aja nungguin Ben.
Apa salahnya kamu telepon?
Kamu nunggu percuma.
Mah, kalau Ben nggak bisa jemput,
Mestinya kan dia yang ngabarin Ina.
Kamu aja yang telepon duluan.
Kalau dia nggak bisa jemput,
Kamu kan bisa pergi naik taksi.
Aku nggak bisa jemput kamu.
Ya nggak apa-apa sih, Ben.
Tapi kan mestinya kalau kamu nggak bisa jemput aku,
Kamu ngabarin aku.
Jadinya kan aku nggak buang waktu percuma.
Kamu di kantor?
Kamu banyak kerjaan ya?
Ya udah deh, Ben.
Aku berangkat kuliah dulu ya.
Ya udah, mendingan lu balik ke kantor aja.
So, karena lo mau balik ke kantor, jadi gue balikin lagi ya minumannya.
Apaan sih? Ah.
Aduh, aduh, aduh, aduh, sorry banget.
aduh enggak enggak enggak gue gak enak sama
Oh, enggak apa-apa, enggak apa-apa. Aduh, gue jadi gak enak.
Udah, gini aja. Gimana kalau misalnya pakai baju gua?
Udah, nggak apa-apa.
Udah lah, udah yuk, yuk.
Ntar ngerepotin.
Apa-apa lagi, cuek aja.
Kamar gue ini kamar umum.
Jadi kalau misalnya teman-teman gue pada main ke sini, ya mereka pada tumplek di sini.
Sebenarnya sih gue nggak punya baju buat lo.
Tapi kalau lo ke kantor sekali-sekali pakai kaos nggak apa-apa kan?
Tapi kayaknya gue punya baju berkerah deh.
Kayaknya pas di badan lo.
Ini bagus nih.
Atau mungkin yang ini nih.
Yang mana aja?
Ya. Dari ini aja.
Ya gue mau bukain baju lo lah.
Gak mungkin kan?
Lo pakai baju rangkep.
Ya mau gue bukain lah baju lo.
Ribet banget.
Lo kelihatan keren dan gaul.
Tau gak sih kalau pakai kaos kayak ginian?
lo mau ngadain dulu aja
Sejak kapan lu dapet pencerahan?
Kayaknya lu hari ini lebih santai nih.
There is no alien in here anymore.
Dari dulu kayak lu kayak gini jadi biar kompak.
Terus yang rubah lu jadi gini siapa?
Kayaknya si Ineke ini pengen ngerubah dia jadi brondong nih.
Gue belum ketemu sama Ineke hari ini.
Terus sama siapa?
Udah balik ke meja lu sana.
Lu tuh iseng banget ya. Malam-malam jalan.
Ya gue sih praktis aja.
Gue mau olahraga, kalau siang kan panas, gerah, keringetan.
Yang ada nanti malah masuk angin lagi.
Ya habis mau sama siapa lagi?
Kalau kita selalu ngikutin takut,
Kita ngerasa nggak akan ada tempat yang aman dan nyaman untuk kita.
Misalnya, kita lagi santai duduk di sofa kita sendiri.
Kalau ada gempa gimana?
So, kita jalanin dulu aja apa adanya.
Yang penting kan niat kita baik.
Jangan lupa berdoa-berdoa sama yang di atas.
Kalau malam itu.
Romantis banget loh.
Ya walaupun cuma satu.
Yang penting bintang itu bisa nunjukin jalan kita.
Tapi kalau emang sama sekali nggak ada,
Ya, yang ada tinggal sunyi, dingin.
Yang penting bagaimana kita menikmati dan menjalaninya aja.
Eh, itu Misi datang.
Ayo, terus, masuk terus.
taruh taruh taruh
Gitu.

Sekolah pakai jemputan soalnya.
Ini pengalaman pertama lo naik bus.
Percaya deh sama gue.
Lo gak akan pernah ngelupain ini seumur hidup lo.
Itu kan karena gue jalan sama lo.
Tapi asik kan daripada naik mobil pribadi terus.
Kayaknya gue bakalan sering naik bis deh.
jauh banget sih

Jadi aku pulang sendiri lagi nih.
Sayang, sebenarnya aku juga nggak mau ngebiarin kamu pulang sendirian.
Tapi Ben, kamu jangan terlalu maksain kerja ya.
Aku pasti selalu ingat nasihat kamu.
Jangan lupa makan.
Kalau capek istirahat, diusahakan jangan kurang tidur.
Kamu ngeledek aku, Ben.
Yang jelas kalau kamu ingat aku, pasti kamu akan ingat semua nasihat.
aku nggak mau dipanggil ibu
aku mau panggil ibu
aku mau panggil ibu
Aku nggak mau dipanggil ibu, Ben.
Ya udah kamu baik-baik ya.
Ya, kamu juga baik-baik ya.
Gak dijemput lagi.
Lo masih belum curiga?
Nah, percaya sama gue.
Cowok itu kalau udah sekali bohong, akan bohong terus.
Aku kenal Ben, Ri.
Kalau dia bohong, aku tahu dari wajahnya.
Coba, lo terakhir kali ketemuan sama dia kapan?
Tapi kita masih sering ketemu kok.
Ya tapi nggak sesering dulu kan?
Lo mau tau nggak kenapa?
Soalnya sekarang Ben lagi sibuk sama orang lain selain lo.
Udah mending lo pulang aja ya.
Lu pikirin semua kata-kata gue.
Iya, bentar.
Lagi.
Bosen sih.
Makanya gue.
Ajak lo keluar sekarang.

Mau
Yaudah deh.
Gue ganti baju dulu ya.